Khawatir ya sama Nathan?
Ih, siapa juga yang khawatir, biasa aja kok gue.
Yaudah, gue masuk dulu ya.
Mau ikut masuk.
Udah nggak bisa.
Eh, kan lo bisa cerita di dalam tentang gengnya Dimas.
Ya udah gak bisa, nyokap gue udah balik ke rumah.
Nyokap lu udah sehat?
Ya belum sepenuhnya pulih sih.
Cuma dokter nyaranin buat nyokap gue balik ke rumah.
Karena itu salah satu metode penyembuhannya sih katanya.
Yaudah deh, Nat. Gua sama Adit balik kalau gitu.
Ya.
Ya ampun, masih bengong aja.
Gue masih kepikiran sama omongannya Nathan tadi, Rahma.
Tadi kan gue bilang sama dia.
Kalau misalkan dia itu nggak perlu nyelesain segala sesuatu pakai cara kekerasan.

eh dia malah bilang kayak gini aja ya kan

Bakalan berantem kalau misalkan gak ada masalah.
Gue bingung.
Kira-kira menurut lo masalahnya apa ya?
Kayak gitu mah gak perlu dicari tahu.
Kayak lo gak tau aja yang namanya Nathan kan gak pernah lepas dari masalah.
Udah, mending tidur aja yuk.
Nanti besok telat loh.
Astaga. Daniel.
jangan bang assemble
Udah deh, Mama obatin ya.
Kalau nggak gini, kita ke dokter ya.
Gak usah, Ma.
Ini cuma karena aku nggak hati-hati aja turun dari tangga, Mas.
Jadi mamarginé. Aduh.
Mendingan kamu gak usah sekolah ya.
Ini cuma luka kecil doang kok.
Aku udah buru-buru nih.
Ke sekolah, takut telat.
Nanti aku sarapan di luar aja.
Mama tenang aja.
Daniel gak apa-apa.
gue beli dulu
gue beli dulu
gue beli dulu
Kamu berantem sama siapa lagi?
Kamu mau buat kondisi mama drop lagi karena khawatirin kamu?
Kenapa setiap bicara sama papa, kamu gayanya sok santai kayak begini? Hah?
Terus papa mau aku kayak gimana, ha?
Ini semua karena papa selalu nuntut aku harus kayak gini, kayak gitu.
Tanpa papa peduli sebenarnya keadaan aku kayak gimana.
Ini apa-apaan sih?
Ini tuh Daniel, bukan Nathan.
Duh, kamu tuh jangan pernah samain dong.
Daniel tuh sama Nathan.
Ini tuh beda banget, Pa.
Ini nanti yang ada Daniel telat berangkat sekolahnya.
Udah nak, kamu jalan ya sekarang.
Itu bukannya Dimas?
Dimas udah kayak
Sama Garuda.
Makin gak tenang deh hidup gue.
Siapa juga yang khawatir?
Biasa aja kok gue.
Terus kenapa diliatin?
Abisnya dia kelihatan galau sih.
Ya kalau kelihatan galau, samperin dong.
Aduh, Rahma, tapi.
Udah ya, gue ke kelas dulu. Dah. Eh, Rama.
Aduh, banget kok bisa gini sih?
Aduh, ayo kenain, kenain, kenain.
Ya ampun, kalah deh.
Nah, gitu dong.
Tadi pada gak piket ya?
Enggak kok, udah piket semua.
Itu masih kotor.
Aduh, gue heran banget deh sama anak.
Pasti dia selalu gak ngerjain tugas piketnya.
Lu jangan asal nuduh dong.
Orang si Nathan udah datang dari tadi pagi kok.
Mau dia datang dari pagi, mau dia datang dari malam.
Mau dia nginep di sini juga.
Percuma kalau misalnya dia nggak ngerjain tugas piketnya.
Macem kayak Nathan banyak banget yang belain.
Ya, gue sih nggak ngebelain dia.
Cuma ngasih tau informasi aja sih. Aduh.
Itu Nathan kayaknya harus kasih pelajaran deh.
Terus lu mau ke mana?
Mumpung si Rama lagi sendiri tuh.
Ayo Dit, malah diem aja lu kayak pasukan paskibra.
Buset dah, Dit.
Ini tangan lu sampai basah begini.
Dit, lu mau begini terus, ha?
Lu mau dicengin anak-anak?
Lu bilang kemarin lu berani.
Surat cinta buat aku ya, Kak?
Bukan, bukan, bukan. Bukan buat lo kok.
Ini.
ngarantui auckland nih

bukan udah rasa jadi
siapa yang sedang pada punya

Udah enggak sih. Karena
Datang.
Nathan, gue tahu.
Lo pasti masih mikirin masalah yang semalam kan?
Nah, udah deh, lo tuh gak usah bohong sama gue.
Emangnya lo tuh ada masalah apa sih?
Kenapa lo gak cerita aja sama gue?
Lo tenang aja.
Siapa yang bilang indak ado apa-apa tu, ha?
Salma, kamu cepat masuk kelas.
Sebentar lagi bel bunyi.
Jangan bilang kamu habis berantem lagi.
Enggak kok, Pak.
Semalam saya mimpi dapat ranking 1 di kelas.
Terus jatuh dari kasur.
Oh, jadi kalau mimpi jadi ranking 1 tuh jatuhnya babak belur kayak dipukul-pukul begitu.